Memasuki hari pertama bulan suci Ramadan, harga daging sapi di sejumlah pasar tradisional terus melambung tinggi.
Di Pasar Legi Jombang, harga daging sapi malah sudah menembus Rp130.000 per kilogram.
Warga meminta Presiden turun ke pasar untuk melihat langsung lonjakan harga sembako.
Harga daging sapi di Pasar Legi Jombang hingga kini terus mengalami kenaikan.
Bahkan dalam 2 hari terakhir harga daging sapi sudah menembus Rp130.000 per kilogram.
Padahal sebelumnya harga daging masih berkisar Rp110.000 per kilogram.
Kenaikan drastis ini dikeluhkan para pedagang daging sapi.
Bahkan para pedagang meminta Presiden Jokowi untuk turun langsung ke pasar ketika ditanya kemungkinan harga daging sapi berada di bawah Rp80.000 menjelang Lebaran.
Minta presiden aja yang turun ke pasar.
artinya memang tidak bisa bu
Ya. Nggak bisa, Mas.
Wong sapi masih mahal ya, mau nurun sampai 80 kilo ribu.
Sementara di pasar tradisional Tanjung Anyar, Kota Mojokerto, harga daging sapi juga menembus Rp130.000 per kilogram.
Para pedagang daging sapi tidak mengetahui pasti penyebab kenaikan harga daging sapi tersebut.
Karena saat ini pasokan daging dari peternak maupun RPH justru berlebih.
Itu sebelumnya berapa?
Itu kondisinya udah berapa lama?

Melejitnya harga daging sapi yang mencapai Rp130.000 per kilogram mulai berdampak pada rumah pemotongan hewan di Mojokerto.
Sejak sepekan terakhir, para penjagal sapi mulai jarang menyembelih sapi.
Seperti dialami RPH Sekar Putih di Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto.
Jika setiap hari penjagal menyembelih sedikitnya 10 ekor sapi.
Namun kini mereka hanya menyembelih 3 hingga 5 ekor sapi setiap harinya.
Berkurangnya penyembelihan sapi ini karena penjualan daging sapi menurun drastis akibat sepi pembeli. Ya iso modiar.
Padahal saat ini harga daging di RPH masih stabil di kisaran Rp93.000 hingga Rp95.000 per kilogram.
Pemotongan hari ini turun sekali.
Karena pasarnya turun.
Para pemilik sapi untuk sementara tidak berani menyembelih sapi yang berukuran besar.
Karena khawatir daging sapi tidak habis terjual.
Mereka kini lebih banyak menitipkan sapi di rumah pemotongan hewan sambil menunggu situasi yang tepat.